Suci, aku Praja suamimu.
Kau ternyata tidak berubah.
Selalu mengambil apa yang tersisa.
Aku akan mengambil semua yang telah kau ambil.
Siluman bukan berada di tubuh yang hidup.
Dasar siluman kau!
Tapi terserah. Kalau kamu ingin mati, aku akan membunuhmu.
Tapi sebelum itu, aku akan menyiksamu terlebih dahulu. Bang, abang dipanggil ibu. Tawil, urusan kita.
Kita belum selesai. Ayo.
Bagaimana keadaannya? Dia baru saja tidur. Tadi sempat
Lagi. Soalnya biar dia istirahat, kek. Iya, bagus. Lalu,
Kek? Malam ini tepat malam bulan purnama.
Siluman jahat akan keluar dengan kekuatan penuh.
Dan kakek yakin, keris ini tidak akan mampu untuk menahannya.
Bagaimana dengan Suci? Kalau kau bisa menghindarkan Suci.
Dari sinar.
Suci ada roh siluman jahat. Oleh karena itu kita harus
Membunuh satu nyawa untuk menyelamatkan banyak nyawa.
Maksud kakek, kita harus membunuh
Bisa diselamatkan, maka Suci kita selamatkan. Tapi kalau kita tidak bisa, terpaksa.
Kita harus mengorbankan nyawanya. Tapi, Kek, Kakek.
Karena itu kita harus berusaha sekuat
Tapi kalau Tuhan menghendaki lain,
Harus pasrah. Baik, Kek. Kalau begitu, sekarang kau harus bantu kakek untuk menutup seluruh pintu dan jendela agar sinar

Untuk Praja. Jangan pernah kamu berpikir aku melakukan semua ini bukan
Bisa berjalan seperti biasa, Bu. Itu namanya kesetiaan yang sejati. Udah, ayo kita berangkat. Baik, Bu. Ayo semuanya. Berangkat. Baik. Baik.
farwan suci kalau tidak dia kayaknya marah
Ninggalin kamu. Suci. Suci. Kau kenapa? Suci. Suci, aku Praja suamimu. Suci, aku akan menolongmu. Suci, aku suamimu. Suci. Suci, siluman apa?
Dirimu? Suci.
Hei kalian, apa dia? Suci, kau harus melawannya, Suci.
Kau pasti bisa.
Suci, Suci, bertahanlah Suci.
Ayo bertahan. Suji.
Suci, kau berhasil melawan siluman jahat itu, Suci.
Yang benar, Mas.
Suci, kau berhasil.
Suci! Suci! Kenapa ini terjadi lagi?
Ayo bertahanlah, Suci.
Oh, ternyata ini adalah sarangnya.
Sampai jumpa.